Majelis Hakim yang terhormat, tim penasihat hukum yang kami hormati. Kesimpulan, dari uraian-uraian
Tersebut di atas, maka kami penuntut umum berkesimpulan bahwa perbuatan Kuat Ma'ruf.
Telah terbukti secara sah dan meyakinkan serta telah memenuhi rumusan rumusan perbuatan pidana.
Turut serta merampas nyawa orang lain yang direncanakan terlebih dahulu sebagaimana yang.
Didakwakan dalam dakwaan pasal 340 KUHP jungto pasal 55 ayat 1 ke 1 KUHP. Bahwa sepanjang
Pemeriksaan di persidangan telah didapat fakta pada kesalahan terdakwa. Kemudian dari.
Fakta-fakta tersebut tidak terdapat adanya hal-hal yang dapat membebaskan terdakwa dari.
Pertanggungjawaban pidana ataupun tidak ditemukan adanya alasan-alasan pemaaf maupun alasan-alasan.
Pembenar atas perbuatan terdakwa.
Oleh sebab itu, terhadap perbuatan terdakwa tersebut, maka terdakwa wajib mempertanggungjawabkan dan untuk itu terdakwa harus dijatuhi hukuman yang setimpal dengan perbuatannya.
Sebelum kami sampai pada tuntutan pidana atas diri terdakwa, kami selaku jaksa penuntut umum dalam perkara ini wajib pula mempertimbangkan hal-hal yang kami jadikan sebagai pertimbangan majukan tuntutan pidana, yaitu hal yang memberatkan.
Perbuatan terdakwa Kuat Ma'ruf mengakibatkan hilangnya nyawa korban Nopriansyah Yosua Huta Barat dan duka mendalam bagi keluarga korban.
Terdakwa Kuat Ma'ruf berbelit-belit, tidak mengakui dan tidak menyesali perbuatannya dalam memberikan keterangan di depan persidangan.
Akibat perbuatan terdakwa Kuat Ma'ruf menimbulkan keresahan dan kegaduhan yang meluas di masyarakat.
Hal yang meringankan, terdakwa Kuat Ma'ruf belum pernah dihukum.
Terdakwa Kuat Maruf berlaku sopan di persidangan.
Terdakwa Kuat Maruf tidak memiliki motivasi pribadi dan hanya mengikuti kehendak jahat dari pelaku lain.
Berdasarkan uraian tersebut di atas, kami penuntut umum dalam perkara ini menuntut supaya Majelis Hakim Pengadilan Negeri Jakarta Selatan yang memeriksa dan mengadili perkara ini memutuskan.
Satu, menyatakan terdakwa Kuat Maruf terbukti bersalah melakukan tindak pidana turut serta merampas nyawa orang lain yang direncanakan terlebih dahulu.
Sebagaimana diatur dan diancam dalam dakwaan pasal 340 KUHP jungto pasal 55 ayat 1 ke 1.
KUHP. Menjatuhkan pidana terhadap terdakwa Kuat Ma'ruf dengan pidana penjara selama.
8 tahun dikurangi masa penangkapan dan menjalani tahanan.
Sementara dengan perintah terdakwa tetap ditahan.